di sini radio bandung

This is Bandung Calling.
Radio Republic of Indonesia.
Kami bangsa Indonesia.
Dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Inilah rekaman siaran teks Proklamasi Kemerdekaan Republik Indonesia.
Yang dipancarkan melalui Radio Republik Indonesia di Bandung.
Pada Jumat 17 Agustus Dalam banget.
Rekaman siaran proklamasi kemerdekaan Indonesia saat ini.
Masih tersimpan di kantor RRI Bandung, Jalan Diponegoro.
Saya menemukan itu pita itu nantinya berharga gitu.
Karena itu dokumentasi yang sangat vital gitu.
Untuk apa bukti bahwa RRI Bandung itu.
Benar-benar ada yang mendengarkan di sana.
Karena Indonesia Merdeka itu tahunya dari RRI Bandung.
Siaran teks Proklamasi Kemerdekaan 17 Agustus
Ke seluruh dunia, terdengar sampai ke Irak.
Saya mendengar dari radio.
Yang kebetulan saya dapatkan.
Ialah Radio Republik Indonesia Bandung.
Di situ saya mendengar pembacaan naskah proklamasi.
Esok harinya saya lantas lari ke rumah kawan-kawan.
Ke tempat kediamannya kawan-kawan.
Mengatakan bahwa Indonesia sudah merdeka.
Ada dua nama yang terlibat penyiaran proklamasi kemerdekaan Indonesia.
Ke dunia dari Bandung.
Yaitu Sakti Alamsyah dan Protokusumo.
sakti alam syah dan proto kusumo
Sakti Alamsyah saat itu merupakan penyiar RRI.
Yang membacakan naskah teks proklamasi kemerdekaan Indonesia.
Sedangkan Brotokusumo adalah teknisi RRI.
Menurut mantan Kepala RRI Bandung yang pernah mewawancarai Imron Rosadi.
Perebutan Bandung Hosokyoku untuk menyebarkan siaran proklamasi kemerdekaan Indonesia.
Tak lepas dari usaha berbagai pihak.
Pasukan pejuang bersenjata disiapkan.
Jika tentara Jepang mencoba menggagalkan siaran malam itu.
Kita bersemangat berjuang untuk suksesnya penyiaran.
Yang tidak mungkin disiarkan dari Jakarta.
Dari Radio Jakarta karena masih diketat dalam penjagaan Dai Nippon.
Artinya tentara Jepang di sana.
Makanya teks itu dengan berbagai saluran.
Sampai ke tangan pejuang radio di Bandung.
Berita proklamasi tersebut kemudian disiarkan pula.
Oleh teman-teman sesama penyiar lainnya dalam berbagai bahasa.
Dengan harapan ya tersebar untuk mantapnya di daerahnya.
Di Tatar Sunda lah begitu ya.
Dan memang disiarkan di Bandung juga dalam berbagai bahasa.
Jadi bahasa Arab, Urdu, Cina, Jepang.
Suara penyiar Sakti Alamsyah.
Terdengar hingga ke luar negeri melalui dua pemancar besar.
Yakni pemancar Palasari di Dayeuhkolot berkekuatan 20 kW.
Dan pemancar khusus luar negeri, yaitu pemancar Radio Malabar.
Di Pegunungan Puntang, Banjaran, Bandung Selatan.
Dengan kekuatan 100 kW.
Secara teknologi si alat-alat ini bisa dipancarkan langsung ke.
Nah, yang menyebar seluruh itu adalah tadi radio besar itu kan gitu.
Stasiun Radio Malabar yang ada di Pangalengan.
Sebetulnya yang membuat itu jadi ke mana-mana.
Pembacaan siaran teks Proklamasi Kemerdekaan Indonesia.
Dilakukan di studio Bandung Hosokyoku Tegalega.
Namun saat ini hanya tersisa monumen yang tertancap di trotoar Jalan Tegalega.
Tertulis Bandung Hosokyoku atau radio milik Jepang pada masa penjajahan.
Monumen ini menjadi satu-satunya bukti bahwa di tempat ini
Pernah berdiri pemancar radio Jepang Bandung Hosokyoku.
Yang digunakan untuk menyiarkan teks proklamasi kemerdekaan RI ke seluruh dunia.
Namun sayangnya kondisinya saat ini kurang terawat.
Selain tugu kecil dan tidak menonjol ini,
Praktis sangat sulit untuk mengenali jejak-jejak kantor RRI ex Hosokyoku di Tegalega.
Yang mempunyai andil dan upaya perjuangan menyiarkan suara kemerdekaan Republik Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung.